Ya, di beberapa wilayah di Jawa Timur, operasi penyakit masyarakat digelar.
Hal ini dilakukan agar menjelang Lebaran seluruh wilayah di Jawa Timur kondusif dari segala gangguan.
Petugas Satpol PP Kota Kediri menggelar razia di sebuah hotel Melati.
Petugas memeriksa setiap kamar di hotel yang dikenal warga digunakan untuk kencan singkat.
Petugas menemukan 7 pasangan bukan suami istri yang tengah berada di dalam kamar hotel.
Dua di antaranya adalah pegawai negeri sipil Dinas Pendidikan Kabupaten Kediri serta seorang perangkat desa.
Para pasangan tersebut langsung dibawa ke kantor Satpol PP Kota Kediri untuk dilakukan pendataan dan pembinaan.
Petugas juga merazia beberapa panti pijat yang masih buka saat bulan Ramadan.
Panti pijat tadi tidak ada izin, kita tutup untuk tidak beroperasi.
Kedua di Hotel Colombo. Ini terjaring.
7 pasang bukan suami istri.
Razia yang sama digelar di Nganjuk.
Tugas Satpol PP menyasar beberapa hotel melati di pinggir kota.
Salah satunya di sebuah hotel di Desa Peserut, Kecamatan Sukomoro.
Di sini petugas langsung menggedor pintu kamar hotel untuk memeriksa penghuninya.
Tak pelak, razia ini membuat penghuni kamar hotel kelabakan.
Mereka tak menyangka petugas akan melakukan razia pada siang bolong di bulan Ramadan.
Bahkan salah seorang pasangan mencoba lari.
Namun ditangkap petugas.
Empat pasang bukan suami istri yang tengah berada di dalam kamar dibawa ke kantor Satpol PP untuk didata.
Ya, dalam rangka kita ikut menghormati Ramadan.
Masa umat Islam seluruh dunia.
Masa dia berbuat mesum seperti ini kan.
Sementara di Jember, razia diarahkan untuk menertibkan para gelandangan dan pengemis yang membanjiri kota saat bulan puasa.
Petugas membawa 16 gelandangan dan pengemis yang ditemukan berada di beberapa sudut jalan.
Semua dibawa untuk didata dan diberi pembinaan, termasuk seorang pengemis tua yang mengaku tidak kuat berjalan hingga harus digendong oleh petugas Satpol PP.
Razia juga menjaring seorang pemuda yang meminta-minta dengan kedok untuk pembangunan yayasan dan masjid.